Proses pengembangan ban tanpa udara yang dilakukan dosen Poltekad atau Politeknik Angkatan Darat ini.
Sebenarnya sudah dimulai sejak tahun 2017 lalu.
Semua tahapan penelitian mulai desain hingga material yang digunakan dilakukan sendiri oleh jajaran dosen Poltekad ini.
Desain yang dipilih dalam penggunaan rongga penyangga ban tanpa angin ini adalah desain sarang lebah.
Karena dianggap kuat dan fleksibel.
Tipe atau karakteristik daripada sarang lebah itu selain dia kuat dalam menerima beban.
Tapi dia juga bisa atau lebih fleksibel, sehingga pada saat digunakan lebih nyaman dan lebih kuat.
Saat ini ban tanpa udara buatan dosen Poltekad merupakan generasi kedua.
Pada ban generasi pertama yang dibuat tahun 2007.
Struktur sarang lebahnya masih terlalu tipis.
Sehingga mudah pecah saat terkena tekanan.
Sedangkan untuk ban generasi kedua yang dibuat tahun 2019 ini.
Jauh lebih kokoh dan mampu menahan beban hingga 4 ton.
Namun ada kendala pada generasi kedua, yaitu sistem perekatan.
Dalam kondisi tertentu, sistem perekatan antara karet luar dan rongga penyangga dapat terlepas.
Kelemahan ini yang saat ini menjadi perhatian dan terus diperbaiki.
Ban tanpa udara buatan Poltekad ini.
Telah melalui berbagai uji teknis.
Mulai dari uji medan.
Yakni medan terjal dan bergelombang.
Hingga melintasi medan berpaku.
Tak hanya itu, ban ini juga telah diuji tembak di PT Pindad.
Hasilnya, meski ban telah ditembak,
Ban tetap kokoh dan dapat digunakan untuk berpindah tempat.
Ide awal pembuatan ban tanpa udara ini diperuntukkan bagi kendaraan militer.
Kendaraan taktis yang digunakan di medan perang harus bisa melalui segala medan.
Selain itu, ban tanpa udara meningkatkan peluang selamat pasukan di medan perang.
Jika kendaraan yang ditumpangi pasukan terkena tembakan.
Roda ini diawali tahun 2017 pembuatannya.
Itu kita melihat ada ban tanpa udara yang dibuat di Prancis.
Kemudian kita coba analisis, sepertinya ini bagus juga kalau kita coba dibuat di Indonesia karena sangat produktif.
Efisien dan sangat membantu untuk kendaraan-kendaraan tempur ketika dia melalui medan-medan yang berbatu maupun berpaku.
Semua material pembuatan ban menggunakan karet alam yang berasal dari pelosok negeri.
Dengan menggunakan material asli Indonesia, diharapkan tidak ada ketergantungan dari impor bahan.
Kehadiran ban tanpa udara milik Poltekad diharapkan bisa bersaing dengan ban tanpa udara milik produsen luar negeri.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.